Informasi pertama dari Surabaya, setelah menetapkan Dimas Kanjeng Taat Pribadi sebagai tersangka penipuan.
Polda Jawa Timur akan menyita uang Taat Pribadi di Bangker Padepokan.
Penyitaan dilakukan polisi bersama dengan Bank Indonesia dan uang barang bukti akan disimpan di Bank Indonesia.
Penyitaan akan dilakukan dalam waktu dekat.
Penyitaan ini dilakukan menyusul telah ditetapkannya Taat Pribadi sebagai tersangka dalam kasus penipuan.
Uang yang disita akan menjadi barang bukti dan seluruhnya akan disimpan di Bank Indonesia.
Bukan di Mapolda Jawa Timur.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Timur pada Senin pagi akan menggelar rekonstruksi di Padepokan Dimas Kanjeng di Desa Wangkal, Kecamatan Gading, Probolinggo.